Jadi yang kami sampaikan dalam
Dari awal proses tersebut bermasalah.
Karena kebetulan calon wakil presiden.
Ini adalah anak seorang presiden.
Jadi seandainya nanti ini diterima.
Mahkamah Konstitusi. Tentunya kami mengharapkan.
Seperti juga sudah diungkapkan di media.
Dan itu sebetulnya sudah dikonfirmasi oleh.
Karena ada diskualifikasi, kita juga memohon.
Di seluruh TPS di Indonesia.
Yang kita sama-sama dengarkan.
Pemungutan suara ulang seperti yang kami minta.
Apa sih sebetulnya persoalan yang kita hadapi?